Rizky cemburu. Oh, apa dia ngira kalau kamu sama Rizky itu ada apa-apa? Jangan-jangan emang.
Ada apa-apa ya? Enggak, Bu, enggak ada apa-apa.
Aku sama Rizky tuh bener-bener temenan doang.
Ya itu batu bata aja yang halu banget orangnya.
Masa dia mau sampai bikin aku.
Jangan-jangan pangeran mulai naksir sama Putri.
Batu bata naksir sama gue.
Iuh, gak banget.
Oke Rizky, karena lo udah berani balik lagi ke sini.
Gue akan anggap ini sebagai ajakan perang.
Siap-siap aja lo, Ki. Lo akan gue kalahin.
Lo deketin Putri.
Tapi kalau sampai lo berani macem macem sama dia.
Lo bakalan berurusan sama gue.
Gue gak akan biarin lo nyakitin Putri lagi.
Sampai segitunya reaksi Putri.
Ini kenapa belum pada makan ya?
Ini nasi uduk buatan ibu harum banget aromanya.
Meskipun ada bau-bau yang kurang lezat ya.
Nggak tahu dari mana asalnya. Tapi cenderung sih dari depan sana.
Ternyata pangeran sengaja jatuhin gue di depan nyokapnya Putri.
Mentang-mentang udah deket sama nyokapnya Putri.
Andai gue bisa jelasin ke Rizky kalau gue sama Batu Bata gak ada apa-apa.
Yang ada semuanya curiga lagi kalau gue bisa dengar suara hati orang lain.
Bantuin ibu yuk ke dapur.
Masih ada makanan yang harus diambil?
Tunggu ya sebentar.
Put, emang kamu dengar suara hatinya Rizky sama Pangeran apaan?
Kok kamu sampai gak nyaman kayak gitu sih tadi?
Kalau aku kasih tahu apa isi hati Rizky sama pangeran.
Gak kedengeran jelas, Bu, suara hatinya.
Lagian gak penting juga buat dibahas.
Put, kamu yakin gak mau cerita ke ibu?
Karena ibu lihat mereka itu berdua nggak akur loh.
Emang mereka di kampus nggak temenan?
Pangeran sama Rizky itu emang kurang baik, Bu, hubungannya di kampus.
Padahal dulu mereka sahabatan loh.
Pangeran biang kerok sih, suka cari masalah.
Pantes aja kalau Rizky suka marah sama dia.
Tapi harus diakui sih, masakan ibu emang enak banget.
Lo tau, gue baru sehari di sini, tapi kayaknya badan gue udah gedean deh.
Gimana ya kalau misalnya gue setiap hari nginep di sini?
Gak kebayang kan?
Jadi segede apa?
Gue gak tertarik denger cerita lo.
Tapi masih banyak loh ceritanya, masih bersambung.
Mau dengerin lagi nggak?
Pangeran tuh emang orangnya nyebelin ya, usil ya.
Akhirnya kan Bu, Ibu menyadari kan bahwa dia tuh sangat annoying orangnya.
Akhirnya ya buta.
nah aku mau nunggu
Put, kalau dilihat gelagatnya ya, Pangeran tuh sengaja buat Rizky cemburu.
Oh, apa dia ngira kalau kamu sama Rizky itu ada apa-apa?
Jangan-jangan emang kalian ada apa-apa ya?
Enggak, Bu, gak ada apa-apa.
Aku sama Rizky tuh bener-bener temenan doang.
Ya itu batu bata aja yang halu banget orangnya.
Masa dia mau sampai bikin aku.
Hampir aja keceplosan.
Gak mungkin aku kasih tahu ibu kalau pangeran punya rencana mau bikin aku jatuh cinta sama dia.
Mau bikin apa, Put?
Bu, itu udah mateng belum? Udah mendidih kali.
Put, ini kamu bawa ke depan dulu ya.
Kalian tuh ngapain sih?
Dimakan dong makanannya.
Yuk dilanjutin makannya.
Wah, Bu, kok Ibu tahu sih? Aku suka banget makan salad.
Tahu nggak sih, Bu, setiap hari di rumah aku tuh pasti makan salad.
Kenapa ya? Apa ada yang lucu?
Ya iyalah, sama aja kok, sayur-sayur juga, pakai dressing-dressing juga kan.
Pangeran, pangeran, bikin malu aja. Masa nggak bisa bedain salad sama pecel?
Kalau gue jadi lo, sekarang juga gue udah pulang ke rumah.
Mendingan selesain deh makannya daripada ribut.
Siapa juga yang ribut?
Ya cacing dalam perut lo udah demo dari tadi, makan gak selesai-selesai.
Kalau gue disuapin lagi sama Bu Nawang, pasti Rizky bakalan bete.
Gue bakal pura-pura kalau tangan gue masih sakit.
Tangan kamu masih sakit ya?
Enggak, udah gak sakit. Itu bisa-bisaan dia aja kali, Bu.
Orang dari tadi dia makan kok.
Ibu lihat sendiri juga kan dia dari tadi makan bisa.
Gak usah bohong deh lo.
Pakai acara acting segala.
Kami sudah sisir tempat di mana pangeran biasa datangin, Pak.
Kemudian kami juga pantau untuk rumah teman-teman pangeran.
Tapi sampai saat ini,
Keberadaan pangeran belum kita ketahui.
Kalian ini gimana sih?
Jangan-jangan pangeran diculik lagi.
Kan di luar sana banyak orang yang tahu kalau pangeran itu anak saya.
Pokoknya saya minta kalian terus cari pangeran.
Informasi apa pun yang kalian dapat, cepat laporkan ke saya.
kami akan cari keberadaan pangeran
terima kasih pak
tiap hari lagi sama
terima kasih pak
sampai jumpa lagi
terima kasih pak
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh

sudah mulai kencang
tapi saya tetap mesra dengan semua rasa kebolehan linguat gmp
kita juga bisa tetap senang